Kopi es sih lewat lihat ada rame.
Dalam aturan itu, kegiatan operasional mal dibuka dari jam 9 malam hingga jam 10 malam.
Sorotan Anda terkait dengan vaksin terhadap tenaga pendidikan.
Ada suatu hal yang disembunyikan.
Di sekolah Bintang Mulia waktu itu.
Berat sekali karena memang satu handuknya aja sudah tebal.
Yang menyaksikan bagaimana penyiksaan yang.